Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 19 dan 20 April 2022.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 3,5%.
Dan juga mempertahankan suku bunga deposit facility sebesar 2,75%.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar 4,25%.
Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Dari dampak masih tingginya ketidakpastian pasar keuangan global.
Meskipun perakiraan inflasi tetap rendah.
Yang sejalan dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Kedua, melanjutkan penguatan strategi operasi moneter.
Untuk mendukung stand kebijakan moneter yang akomodatif.
Yang ketiga, meningkatkan penggunaan instrumen sukuk Bank Indonesia atau SUKBI.
Pada tenor satu minggu sampai dengan 12 bulan dalam rangka memperkuat operasi moneter syariah.
Yang telah diberlakukan sejak 16 April 2022.
Keempat, melanjutkan kebijakan makro prudensial akomodatif.
Dengan mempertahankan counter cyclical buffer sebesar 0%.
Rasio penyangga likuiditas makroprudensial sebesar 6%.
Dengan fleksibilitas repo sebesar 6%.
Serta rasio penyangga likuiditas makroprudensial syariah sebesar 4,5%.
Dengan fleksibilitas repo sebesar 4,5%.
Kelima, memperkuat transparansi suku bunga dasar kredit SBDK perbankan.
Serta melanjutkan koordinasi dengan pemerintah dan otoritas terkait.
Untuk mendorong percepatan transmisi kebijakan moneter kepada suku bunga kredit perbankan.
Dan meningkatkan kredit pembiayaan kepada dunia usaha.
Keenam, memperpanjang masa berlakunya kebijakan pricing SKNBI.
Sistem Kliring Nasional Bank Indonesia sebesar Rp1.
Ke bank dan maksimum Rp2.900 dari bank ke nasabah.
Dari semula yang berakhir 30 Juni 2022.
Diperpanjang menjadi sampai dengan 31 Desember dua ribu dua puluh.
Untuk mendukung percepatan pemulihan ekonomi nasional.
Ketujuh, memperkuat kebijakan QR Indonesian Standard.
Untuk mendorong akselerasi digitalisasi ekonomi.
Dan keuangan yang inklusif dan efisien.
Melalui peningkatan limit transaksi QR Indonesian Standard.
Dari semula 2 juta menjadi 5 juta.
Berlaku sejak 1 Mei 2025.
Penurunan tarif MDR QR Indonesian Standard.
Untuk merchant kategori Badan Layanan Umum BLU.
Menjadi 0,4% berlaku sejak 1 Juni 2025.
Delapan, memastikan keamanan keandalan.
Kelancaran dan ketersediaan layanan sistem pembayaran.
Dalam menghadapi Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Sembilan, memfasilitasi penyelenggaraan promosi perdagangan dan investasi.
Serta sosialisasi penggunaan local currency settlement.
Bekerjasama dengan instansi terkait.
Bank Indonesia akan terus memperkuat koordinasi kebijakan.
Termasuk implementasi paket kebijakan terpadu KSSK.
Untuk mempercepat penyaluran kredit dan pembiayaan.
Dari perbankan kepada dunia usaha.
Yang mendukung pertumbuhan ekonomi.
yang mendukung pertumbuhan ekonomi dalam rangka pembayaran
Global diperkirakan tumbuh lebih tinggi.
Yang semakin tidak merata antar negara.
Perkembangan tersebut terutama didorong.
Oleh perbaikan ekonomi Amerika Serikat dan Tiongkok.
Dibandingkan dengan negara lainnya.
Bank Indonesia merevisi perkiraan pertumbuhan ekonomi global.
Pada tahun 2021 menjadi 5,7% lebih tinggi.
Dari perkiraan sebelumnya sebesar 5,1%.
Pemulihan ekonomi global yang lebih tinggi tersebut.
Terkonfirmasi oleh perkembangan sejumlah indikator dini.
Pada bulan Maret 2022.
Managers Index atau PMI.
Dan penjualan retail di beberapa negara yang terus meningkat.
Sementara itu, ketidakpastian pasar keuangan.
Dan volatilitas yield US Treasury masih berlangsung.
Seiring dengan lebih baiknya perbaikan ekonomi di Amerika Serikat.
Dan persepsi pasar terhadap arah kebijakan Bank Sentral Amerika, The Fed.
Perbaikan ekonomi domestik terus berlangsung.
Terutama didukung oleh membaiknya kinerja ekspor dan belanja fiskal.
Kinerja ekspor diperkirakan terus membaik.
Lebih tinggi dari proyeksi awal tahun.
Terutama didorong oleh komoditas kelapa sawit.
Serta kendaraan bermotor dan besi baja.
Stimulus fiskal pemerintah dalam bentuk bantuan sosial.
Belanja barang dan belanja modal juga terus meningkat lebih tinggi dari perkiraan.
Sehingga bersama kinerja ekspor yang lebih baik menopang perbaikan ekonomi domestik.
Di sisi lain, perbaikan konsumsi swasta.
Sebagaimana tercermin pada indikator ekspektasi konsumen dan penjualan eceran.
Hal ini sejalan dengan masih terbatasnya mobilitas masyarakat.
Di tengah upaya pemerintah yang terus melakukan akselerasi program vaksinasi nasional.
Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Secara keseluruhan tahun 2021 akan berada pada kisaran 4,1% sampai dengan 5,1%.
Neraca pembayaran Indonesia diperkirakan tetap baik.
Sehingga mendukung ketahanan sektor eksternal.
Defisit transaksi berjalan pada triwulan 1.
Didukung oleh surplus neraca perdagangan.
Yang tercatat pada triwulan 1 sebesar 5,52 miliar dolar Amerika Serikat.
Melanjutkan capaian surplus pada triwulan sebelumnya.
Sebesar 8,27 miliar dolar Amerika Serikat.
Kinerja positif sektor eksternal tersebut.
Terutama ditopang oleh permintaan dari Tiongkok.
Serta kenaikan harga komoditas dunia.
Sementara itu, neraca modal diperkirakan akan mengalami surplus.
Didukung oleh aliran modal masuk dalam bentuk penanaman modal asing.
Diperkirakan mencatat net inflow sebesar 5,43 miliar dolar Amerika Serikat.
Posisi cadangan devisa Indonesia pada akhir Maret 2022.
Tercatat sebesar 137,1 miliar dolar AS.
Atau 9,7 bulan import dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Serta berada di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan import.
Dengan langkah langkah stabilisasi Bank Indonesia.
Pergerakan nilai tukar rupiah relatif terjaga.
Di tengah ketidakpastian global yang masih tinggi.
Nilai tukar rupiah pada April 2021 sampai dengan.
Depresiasi 1,16% secara rata.
Dan 0,15% secara point to point dibandingkan.
Perkembangan nilai tukar rupiah tersebut seiring dengan.
Masih berlangsungnya ketidakpastian pasar keuangan global.
Yang kemudian menahan aliran masuk investasi portofolio asing.
Ke pasar keuangan domestik.
Dengan perkembangan ini, rupiah sampai dengan 19 April 2022.
Mencatat depresiasi sekitar 3,42% year to date.
Dibandingkan dengan akhir tahun 2022.
Depresiasi rupiah ini relatif lebih rendah.
Dari sejumlah negara berkembang lain.
Seperti Brazil, Turki, dan Thailand.
Inflasi tetap rendah sejalan permintaan yang belum kuat.
Dan pasokan yang memadai.
Inflasi indeks harga konsumen pada Maret 2021 tercatat sebesar 0,08%.
Inflasi inti tetap rendah sejalan dengan pengaruh permintaan domestik.
Yang belum kuat, stabilitas nilai tukar yang terjaga.
Dan konsistensi kebijakan Bank Indonesia.
Dalam mengarahkan ekspektasi inflasi pada kisaran target.
Sejalan dengan kebijakan moneter akomodatif Bank Indonesia.
Dan sinergi dengan kebijakan fiskal pemerintah.
Untuk mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Kondisi likuiditas di perbankan dan pasar keuangan tetap longgar.
Sejak tahun 2020, Bank Indonesia telah menambah likuiditas.
atau kuantitatif ising di perbankan sebesar tujuh ratus sembilan puluh delapan delapan puluh lima triliun
8,85 triliun atau
5,18 dari PDB.
Yang terdiri dari Rp726,57 triliun pada tahun 2022.
Dan sebesar 72,27 triliun pada tahun 2025.
Data hingga 16 April 2022.
Dengan akselerasi stimulus fiskal pemerintah.
Juga terus diperkuat dengan pembelian SBN.
Oleh Bank Indonesia di pasar perdana.
Besarnya pembelian SBN di pasar perdana.
Hingga 16 April 2021 untuk tahun 2021 ini.
Berjumlah 101,91 triliun rupiah.
Terdiri dari 28,33 triliun rupiah.
Dan sebesar 73,58 triliun rupiah.
Kondisi likuiditas yang longgar pada Maret 2022.
Juga telah mendorong tingginya rasio alat likuid.
Terhadap dana pihak ketiga.
Al per dpk di perbankan.
Yaitu 33,58%.
Dan pertumbuhan dana pihak ketiga yang tinggi.
Sebesar 9,2% year on year.
Pertumbuhan besaran moneter M1 dan M2.
Pada Maret 2021 tetap terjaga.
Yaitu sebesar masing-masing 10,2.
Suku bunga kebijakan moneter yang tetap rendah.
Mendorong suku bunga terus menurun.
Di pasar uang, longgarnya likuiditas.
Dan penurunan BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Sebesar 150 basis point sejak 22.
Mendorong rendahnya rata rata suku bunga.
Pasar uang antar bank overnight.
Yaitu sekitar 2,79%.
Kebijakan transmisi suku bunga.
Perbankan telah merespon dengan melakukan penurunan.
Suku bunga dasar kredit atau SBDK.
Penurunan SPDK tersebut terutama terjadi.
Pada kelompok bank BUMN yang turun sebesar
Basis point menjadi sebesar 8,7%.
Lebih besar dibandingkan dengan penurunan SB3.
Di stabilitas sistem keuangan.
Ketahanan sistem keuangan tetap terjaga.
Meskipun fungsi intermediasi perbankan.
Rasio kecukupan modal, capital adequacy ratio.
Perbankan pada bulan Februari 2022.
Tetap tinggi sebesar 24,52%.
Dan rasio kredit bermasalah non performing loan (NPL).
Tetap rendah, yaitu 3,21% secara bruto.
Dan 1,04% secara neto.
Bank Indonesia terus menempuh kebijakan.
Makroprudensial akomodatif yang diupayakan.
Baik dalam bentuk rasio counter cyclical capital buffer.
Penyangga likuiditas makroprudensial.
Baik konvensional maupun syariah.
Serta melanjutkan koordinasi dengan pemerintah.
Dan otoritas terkait untuk mendorong percepatan.
Transmisi kebijakan moneter kepada suku bunga kredit perbankan.
Dan meningkatkan kredit dan pembiayaan kepada dunia usaha.
Transaksi sistem pembayaran baik tunai maupun non tunai.
Termasuk digital payment tumbuh positif.
Disertai pesatnya digitalisasi ekonomi dan keuangan.
Uang kartal yang diedarkan pada Maret 2022.
Mencapai Rp782,7 triliun atau tumbuh 7,61% year on year.
Di sisi lain, nilai transaksi pembayaran menggunakan.
Kartu ATM, kartu debit, dan kartu kredit pada Maret 2022.
Tercatat 668,7 triliun rupiah atau tumbuh 9,58% year on year.
Sejalan dengan perbaikan aktivitas ekonomi.
Transaksi ekonomi dan keuangan digital juga terus tumbuh tinggi.
Sejalan dengan meningkatnya akseptasi dan preferensi masyarakat.
Untuk belanja daring. Meluasnya pembayaran digital.
Dan akselerasi digital banking.
Pertumbuhan tersebut tercermin dari.
Nilai transaksi uang elektronik pada Maret 2022.
Sebesar Rp21,4 triliun atau tumbuh 42,46% year on year.
Meningkatnya preferensi dan tren digitalisasi yang semakin meningkat.
Perkembangan teknologi, inovasi, serta perluasan ekosistem digital.
Bank Indonesia melalui kebijakan sistem pembayaran.
Terus mendorong akselerasi digitalisasi ekonomi.
Dan keuangan yang inklusif dan efisien.
Antara lain melalui pengembangan fitur QR Indonesian Standard.
Sebagai persiapan menyambut Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Bank Indonesia juga memastikan kesiapan operasional.
Kelancaran, keamanan, dan keandalan sistem pembayaran.
Maupun penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Serta mendukung penggunaan transaksi.
Non tunai yang cepat, mudah, murah, aman, dan handal.
Selain itu, Bank Indonesia juga memperluas layanan kas.
Khususnya penukaran uang oleh perbankan.
Serta edukasi rupiah kepada masyarakat.
Terutama pada bulan Ramadan.
Dalam rangka mengakselerasi program Cinta, Bangga, dan Paham Rupiah.

Suku bunga BI.

Sekarang yang terendah BI rate-nya adalah.
Terendah di sepanjang sejarah.
Kami juga pantau bahwa suku bunga perbankan.
Yang berkaitan dengan dana itu juga turun.
Permasalahannya adalah bagaimana menurunkan.
Suku bunga kredit perbankan.
Oleh karena itu, kebijakan transparansi suku bunga.
Adalah diarahkan untuk mendorong dan mempercepat.
Penurunan suku bunga perbankan itu.
Dan transparansi ini ajakan Bank Indonesia.
Kementerian Keuangan, OJK, dan kita semua.
Kepada perbankan juga telah disambut.
Sementara pelaku pasar menganggap bahwa Fed akan melakukan tapering tahun ini.
Oleh karena itu, kenapa Fed terus-terus menegaskan bahwa Fed tidak akan melakukan tapering tahun ini.
Itulah kenapa yang menyebabkan kenapa US Treasury Note yang semula pernah 1,8 bahkan yang memprediksi 2% sekarang turun menjadi 1,6 persenan lah.
Nah, dampaknya terhadap kita tentu saja ini kalau suku bunga global itu meningkat, tentu saja diperlukan penyesuaian di dalam negeri.
Penyesuaian terhadap suku bunga atau yieldnya SBN pemerintah juga.
Implikasinya terhadap nilai tukar rupiah.
Tapi penyesuaian-penyesuaian ini kami koordinasikan dengan Kementerian Keuangan agar dilakukan secara normal dan secara smooth ya.
Oleh karena itu, kenapa penyesuaian ini kemudian terjadi secara cukup baik.
Itulah yang menyebabkan kenapa yield SBN juga mengalami peningkatan dan juga rupiah mengalami tekanan beberapa waktu.